Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Nah, Kiai, kalau kemudian kita mau berkurban.
Banyak sekarang masyarakat yang kemudian melaksanakan kurbannya itu di kampung halaman.
Dan bukan di tempat tinggalnya saat ini.
Nah, sebetulnya yang mana yang lebih utama?
Yang lebih utama tentu seperti zakat, seperti sedekah.
Itu kepada yang paling dekat.
Artinya ketika kita mau bersedekah.
Itu yang kita lihat ya tetangga kita, kanan dan kiri.
Karena mereka yang sehari hari bersama dengan kita.
Tetapi kalau kemudian dia berkorban di kampung halaman.
Dengan pertimbangan tertentu.
Nah, apa saja tuh biasanya?
Di Jakarta ya.
Saya tidak bercerita Jakarta secara umum.
Tapi Jakarta di mana tempat saya tinggal.
Itu banyak sekali orang yang berkorban.
Maka ketiga orang yang berkorban sudah banyak.
Dan saya rasa masyarakatnya juga sudah dapat bagian semua.
Sementara saya tahu ada di belahan daerah sana.
Yang boleh jadi masyarakatnya memang membutuhkan.
Bukan saja daging kurban ya.
Bahkan menerima tulangnya saja itu mereka sudah senang sekali.
Maka ketika di sini sudah cukup, saya.
maka ketiga di sana mereka sudah dapat bagian semua

di sini sudah cukup
Bertanya ke tempat sana.

Di sinilah konteks kampung halaman itu dapat.
Ketika sama-sama tidak di Jakarta.
Maka tentu afdolnya di kampung halaman yang juga membutuhkan loh.
Tapi kalau kampung halamannya tidak membutuhkan.
Itu menjadi sama dengan di Jakarta.
Carilah tempat di mana orang lebih membutuhkan itu.
Oke, kayak misal mungkin bisa dicontohkan di Arab Saudi misalnya.
misalnya di arab saudi misalnya ya
Ya, ketika itu terjadi penyembelihan hewan kurban, itu di Arab Saudi kan mungkin hanya berapa persen.
Kita perlu tahu juga di Arab Saudi itu banyak fakir miskin ya.
Saya dulu di Madinah saja di tahun 90-an itu mendapatkanlah beberapa warga Arab Saudi yang memang sangat membutuhkan diberikan daging.
Tetapi kan sangat kecil.
Nah, oleh karena itu kan di Arab Saudi sekarang itu bukan saja dikirim dalam bentuk daging, sudah berbentuk kornet.
Ya, mungkin kalau di Indonesia bagus juga berbentuk semur dan rendang.
Ya lebih awet.
Kemudian diberikan kepada fakir miskin yang boleh jadi lebih membutuhkan.
Nah, mungkin pemirsa mesti diingat atau harus diingatkan kembali gitu ya.
Bagaimana kemudian tata cara kurban yang baik, kemudian tata cara pembagiannya.
Ya, kalau kurban itu.
Semakin banyak itu semakin baik.
Oleh karena itu cara membaginya itu dalam teori kurban itu berbeda dengan akekah.
Kalau akekah itu tulangnya kan tidak dicacah.
Kalau kurban itu dicacah kecil-kecil.
Supaya orang semakin banyak dapat. Ketiga misalnya sapinya terbatas.
Tapi orangnya misalnya sampai 100 orang.
Ini juga kepada panitia kurban ya.
Harus membagi itu berkeadilan.
Saya kalau punya.
Panitia kurban itu selalu saya arahkan.
Dan biasanya kita meminta kepada jagal, bahasa Jawanya itu orang yang biasa motong sapi itu.
Untuk bersedekah tenaga.
Gimana kalau satu hari nggak usah nyembelih di rumah potong hewan sana.
Di pesantren saya.
Anda sembelihkan itu, Anda tanpa berkorban dapat pahala.
Tapi mereka kan ahli.
Cara membaginya itu bagus.
Daging dikumpulkan daging.
Nanti dia tanya.
Pak, ini mau jadi berapa plastik?
Ketika kita sebutkan sekian plastik.
Dibuka plastiknya itu sama.
Ada yang dapat daging.
Di dalamnya ada daging.
Kalau yang nggak ahli kan kasihan.
Yang terakhir dapat telinganya saja gitu.
Telinga kepalanya saya kan kasihan gitu. Nah,
Itu sebetulnya aspek pembagiannya.
Dan harus diingat.
Orang yang berkorban.
Itu juga boleh memakan.
Daging yang dia keluarkan untuk berkorban.
Bahkan hukumnya sunnah.
Di masa di mana orang membutuhkan.
Itu boleh saja dihadiahkan.
Disampaikan kepada orang yang kita sayangi.
Atau orang yang kita hormati.
Dulu zaman saya masih di pesantren tuh.
Kalau ada motong kepala sapi itu.
Kita hadiahkan kepada guru kita.
Karena kan terhormat.
Dia dapat otaknya.
Nah, itu sebetulnya.
Lentur. Tetapi yang
Jadi pembagian-pembagiannya itu tidak ada ketentuan.
Tidak ada ketentuan besar kecilnya.
Tetapi tentu kepantasannya yang menjadi ukuran.
Jadi kalau kita mau bagi.
Fakir miskinnya berapa.
Dan orang yang.
Kan syarat menerima kurban itu bukan kayak zakat.
Bukan orang yang nggak punya.
Orang yang punya boleh.
Diberikan ini kurbannya saya.
Saya kasihkan kepada orang.
Nah, kaidahnya kata guru saya.
Kalau Anda membutuhkan, Anda terima.
Syukuri dari Allah.
Kalau Anda merasa.
Daging di rumah sudah banyak.
Atau biasa makan daging.
Maka daging kurban yang menjadi jatah Anda.
Itu terima dulu.
Nggak boleh ditolak.
Itu rezeki dari Allah.
Tapi kemudian berikan.
Yang Anda rasakan.
Misalnya ART yang pulang pergi di rumah.
Kalau lihat daging itu kelihatan mukanya seneng.
Ya saya bicara.
Di mana masjid saya ngajar itu.
Daging banyak sekali.
Wah, ini kalau kita masak.
Saya bisa bikin restoran steak hari ini gitu.
Tapi ketika ada orang.
Misalnya yang biasa nyuci di rumah.
Kamu dapat berapa dari masjid?
Dapat 2 kilo.
Senang luar biasa.
Apalagi kalau kemudian.
Idul Adha itu kan 10 hari yang utama.
Dalam Islam ya.
Itu ada 10 hari yang tidak kalah keistimewaan.
Dengan 10 hari terakhir.
Di bulan Ramadan.
Yang punya kelebihan uang.
Itu begitu nerima daging.
Sama mereka yang.
Dulu ayah saya itu.
Kalau bau berkorban.
Itu anak-anaknya dipesan.
Kamu beli beras ya.
Jadi kita ngasih kepada orang.
Sehingga mereka menerima itu.
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
sehingga mereka menerima itu
Bagi orang yang mampu.

Tapi kemudian tidak menjalankannya.
Apakah berdosa?
Sebagai.
Karena banyak orang.
Mengatakan kalau di kampung.
Itu sudah ada yang korban.
Kewajibannya. Tapi kan agama itu bukan.
Agama itu kepantasan.
Banyak sekali kan nikmat yang Allah berikan kepada kita.
Kalau kita punya kemampuan membeli seekor kambing.
Maka Nabi itu kan bersabdanya keras.
Kata Nabi, kalau orang itu punya keluasan rezeki.
Falam yudohi, dia nggak mau korban.
Jangan dekat-dekat sama musola saya.
Kan oleh Nabi tidak diakui sebagai komunitas.
Dia tidak dikatakan keluar dari Islam.
Na'udzubillah bukan itu.
Dikatakan oleh Nabi kafir, bukan itu.
Tapi seolah Nabi mengatakan.
Saya malu juga ya punya murid kayak begitu.
Saya malu juga ya punya umat yang seperti itu.
Karena Islam itu mengajarkan kedermawanan.
Islam itu mengajarkan kasih sayang.
Islam itu menanamkan empati kepada begitu banyak manusia di hari itu.
Jadi penting sekali untuk kita berbagi.
Bahkan guru saya itu lebih dari itu.
Saya punya guru dulu, Mbak Eva ya.
Itu kalau Idul Adha, itu bukan cuma manusia yang senang.
Sampai kucing itu senang.
Dia motong semuanya, dia bagikan kepada fakir miskin.
Kemudian apa yang menjadi hak dia.
Dia katakan kan dalam agama boleh saya ngambil.
Diambil bagian itu.
Dia katakan kepada anak dan istrinya.
Ini contoh yang saya lihat luar biasa.
Anak-anak masih mau nggak daging ini?
Ya sudah, kita tadi sudah makan.
Maka dia potong bagian gajinya yang kecil.
Dia panggil kucing-kucing di sekitarnya.
Saya ketika itu melihat begitu kelembutan hati orang yang berilmu.
Sehingga kasih sayangnya itu sampai kepada binatang.
Dan ini yang saya rasa harus kita bagi ya.
Kayak tulang yang sudah tidak bermanfaat misalnya.
Ada anjing di kampung yang berkeliaran misalnya.
Dia tetap makhluk Allah kan.
Kenapa tulang-tulang itu daripada kita biarkan di tempat sampah, bau dan busuk.
Kita bagi kepada mereka yang juga bagian dari makhluk Allah itu.
Baiklah, semoga kita semua bisa mencontoh kalau begitu ya Kiai ya.
Dan tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga tentunya apa yang kita bahas hari ini dapat menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.